Dunia sepak bola Indonesia mengalami pasang surut pada tahun 2022.
Ada pencapaian prestasi oleh tim nasional, ada juga kesedihan yang dirasakan pencinta sepak bola dalam penyelenggaraan Liga Indonesia.
Malam hari ini kami akan bahas perjalanan sepak bola Indonesia sepanjang tahun ini bersama Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan.
Saya akan sapa. Halo, selamat malam Pak Ketum, apa kabar?
Malam, salam olahraga. Assalamualaikum.
Salam sehat ya, Pak.
Terima kasih atas dukungan, doa, dan peran serta seluruh cinta sepak bola di tanah air maupun di luar negeri. Ya.
Pak Ketum, ini kan kita sudah memasuki minggu terakhir berbarengan juga dengan pagelaran AFF Cup 2019.
Bagaimana Pak Ketum merepresentasikan perjalanan 2022 baik untuk pribadi Pak Ketum dan juga dunia sepak bola Indonesia?
Dalam tiga kata.
Alhamdulillah bisa dilalui.
Alhamdulillah bisa dilalui.
Seterjal apa Pak perjalanan 2022 menurut Bapak?
Ya, kita tahu kan liga.
Sudah bergulir ya, sudah bergulir, tapi ya kita.
Mempunyai suatu kejadian yang memang semuanya tidak.
Inginkan, yaitu tragedi Kanjuruhan.
Yang mau tidak mau semuanya harus introspeksi termasuk PSSI.
Oleh sebab itu kita melakukan langkah transformasi sepak bola.
Di mana sudah dilakukan semua terkait yang ada di dalam tugas tersebut sudah melakukan.
Baik itu kementerian, PSSI, yang kepolisian dan semua yang terlibat.
Nah, ini ke depannya tentunya.
Harus lebih baik.
Dan pengalaman Kanjuruhan menjadi catatan atau pengalaman yang sangat-sangat luar biasa.
Kita bersama-sama tentunya PSSI tidak bisa sendiri berjalan.
Tapi ya dibantu oleh semua.
Baik kementerian terkait, Kementerian Olahraga Pemuda dan Olahraga, PUPR.
Kemudian dari Kementerian Kesehatan.
Kemudian dari KONI.
Tentunya dari kepolisian.
Dan kita digandeng oleh.
dan kita diganding oleh
Kiri.
Itu yang sudah kita lakukan dan sudah menjadi produk.
Salah satunya produknya adalah peraturan kepolisian yang sudah keluar.
Yang memang sudah disosialisasikan oleh pihak kepolisian.
Baik, Pak Ketum, ini kan PSSI usianya 92 tahun.
Dan saat ini Pak Ketum menjabat masih aktif.
Apakah Anda puas dengan capaian Anda selama ini?

Perbaikan-perbaikan ya, untuk mencapai hasil yang kita inginkan ya.
Yang menarik seperti pencapaian.
Sudah lolos.
Piala Asia untuk.
Senior, kemudian juga ranking kita naik dari 179 151 sekarang, kemudian juga.
Timnas wanita sudah 33 tahun tidak lolos Asia, sekarang lolos.
Dari yang senior 17 tahun belum pernah lolos, kemudian kemarin juga U20 juga lolos.
Koalisi Piala Asia meskipun nanti pasti main di dalam Piala Dunia dan terakhir kemarin AFF.
Itu semua bukan saya. Saya hanya bagian kecil yang mendukung mereka untuk bisa.
Melakukan prestasi yang diharapkan oleh publik. Jadi itu catatannya, yang lain masih banyak.
Perbaikan kompetisi yang harus kita betul-betul cari catatan, kemudian adanya wasit, kemudian juga.
Ada apa namanya training center kita yang memang belum siap karena kemarin terganggu.
Oleh COVID sampai 2 tahun, tapi Pak Presiden sudah memberi arahan ke saya.
Bahwa beliau akan memberi tanah 50 hektar di IKN dan akan dibangunkan sekalian dengan stadion dan.
Fasilitas lainnya termasuk kantor. Demikian, Mbak. Pak Iwan, soal dukung-mendukung ini menarik. Saya tadi.
Sempat mendengar Bapak merasa tidak sendirian mencapai beberapa tadi, beberapa capaian dari.
Timnas begitu, soal support atau soal dukungan ketika setelah kejadian Kanjuruhan kemudian.
Banyak yang meminta Bapak untuk mundur, tapi ada satu sosok yakni adalah pelatih timnas, pelatih.
Kepala Sintayong yang menyatakan bahwa kalau Pak Iwan Bule mundur, saya juga.
Mundur. Bagaimana respon Anda ketika mendengar statement itu? Saya pikir itu ungkapan dari hati.
Yang bersangkutan ya. Karena setelah itu memang saya konfirmasi setelah beberapa saat pulang dari latihan. Jadi.
Menempatkan diri dengan Shin Tae-yong itu sebagai adik kakak. Dan kita terus bekerjasama mengawal timnas dari
Semua kelompok umur ya, dari yang 18, 20, 23 ya, sampai ke senior ya. Jadi ada yang satu kecocokan saya sama.
Yang bersangkutan. Dan saya sampaikan anak-anak Timnas semua itu anak saya. Ya, manakala mereka
Ada di lapangan hijau maupun di tempat latihan atau pertandingan di mana pun ada. Dan berarti kalau anak
Saya, kamu sebagai adik saya, itu keponakan kamu. Makanya tolong betul-betul bagaimana mereka bisa maju sebagai.
Timnas yang ingin kita banggakan di semua kelompok umur. Jadi saya pikir kita cukup erat.
Bekerjasama dengan Shin Tae-yong secara khusus dan kepelatihan lainnya. Demikian, Mbak. Saya juga tersentil.
Dengan ada tadi saya beberapa jam yang lalu membaca ada statement dari pengamat sepak bola Tommy Welly.
Yang menyatakan bahwa ada dugaan Pak Muhammad Iriawan ini, Ketua PSSI ini ditinggalkan dalam
Tanda kutip oleh anggota PSSI yang lain. Apakah itu betul, Pak?
Saya pikir enggak lah, nggak mungkin saya bisa sendiri kan. Sekarang buktinya timnas juga kemarin bisa berangkat ke mana, ke Malaysia.
Lawan Brunei. Kalau saya sendiri nggak mungkin bisa berangkat. Saya pikir kita masih tetap jalan.
yang telah ke acesso jadi dulunya yang saya dan menghentikan anak anak bisa kemarin mengubah
kemenangan yang sebesar kan bukan saya sendiri berarti ada bantuan dari semua yang terlibat

Maju kembali begitu. Seperti apa bayangan Anda atau apa ya, kiprah Anda terakhir untuk sepak
Bola Indonesia 10 sampai 15 tahun ke depan? Ya, catatan saya ke depan sepak bola kita tentu ingin lebih.
Baik dan maju. Dan timnas kita ingin betul-betul bisa berbunyi dan dibanggakan. Ya. Itu cita-cita ke depan.
Dan insya Allah itu bisa terrealisasi dengan proses ya, dengan percaya kepada proses. Through the
Process ya, trust the process. Kemudian juga kompetisi kita tentunya makin lama akan makin lebih baik dan untuk.
Kompetisi yang memang profesional ya. Kemudian yang berikutnya industri kita juga insya Allah.
Depan akan lebih menggeliat di dalam persepak bolaan kita. Apakah industri itu klub-klub akan lebih maju.
Nilai valuasi tinggi, pemain akan lebih mahal, dan lain sebagainya. Jadi itu harapan saya.
Atau 15 tahun ke depan, insya Allah Indonesia akan bisa sejajarkan negara Asia lainnya yang ada.
Di tataran benua Asia ya. Baik, 10 sampai 15 tahun ke depan ini harapannya industri sepak bola akan
Akan benar-benar seperti yang terjadi di negara-negara di Asia lainnya yang sudah maju ada.
Jepang dan juga Korea Selatan. Pak Ketum, ini kan kita sudah tahu bahwa
Ada beberapa calon atau bakal calon, kalau boleh dikatakan adalah bakal calon yang
Muncul di publik, ada yang membantah, ada juga yang gesturnya kelihatannya tertarik juga untuk.
Mencalonkan diri sebagai ketua umum PSSI di periode berikutnya. Menurut Anda, sosok seperti
Apa yang cocok? Apakah anak muda yang pintar bisnis atau orang-orang yang kenyang dengan
berkira semua calon calon yang baik baik saja memborne oleh presiden senior biaya semua salibatan campuran partai ayam dari sekitar produknya maksum sekali dari semua car frameworks ke liah di komen dari banyak dari fa lebaran ini berdaulat emerge korea sekalig teman tapi jodoh juga contengini osho hanya ada yang curt untung punya

Semua yang akan maju atau mencalonkan.
Pasti mempunyai visi dan misi yang baik dan pasti ingin memajukan sepak bola.
Jadi semua saya apresiasi kepada calon-calon yang akan maju dalam perhelatan nanti mencalonkan diri sebagai ketua umum ke depan.
Oke, terakhir Pak Ketum, kalau sudah tidak menjabat sebagai Ketua Umum PSSI,
Kegiatannya apakah masih berkecimpung di sepak bola atau mungkin bermain bersama cucu-cucu?
Menghabiskan waktu dengan keluarga di rumah atau seperti apa?
Sepak bola itu hobi dan darah daging saya dari kecil.
Meskipun saya tidak menjadi pemain secara langsung.
Tapi saya dari mulai TK, SD, SMP, SMA, bahkan saya pernah bermain.
Di klub menjadi pemain muda di sana.
Jadi saya akan tetap mencintai sepak bola dan tetap akan terus mengikuti perkembangan sepak bola Indonesia secara khususnya.
Karena saya cinta kepada sepak bola, secara khusus sepak bola di tanah air.
Baik, terima kasih Pak Muhammad Iriawan, Ketua Umum PSSI sudah bergabung bersama kami di Sports Corner malam hari ini.
Terima kasih, selamat malam. Selamat.